Inilah santri Tazkia International Islamic Boarding School Malang.
Yang menjuarai lomba debat bahasa Arab tingkat internasional di Doha, Qatar.
Mereka adalah Aftina Zakia Wafda,
Nuriyah Lailatus Sakinah.
Dan Aqidatul Izzah.
Lomba debat bahasa Arab di Qatar ini digelar tanggal 7 hingga 11 April 2018 lalu.
Debat ini mengangkat sejumlah isu di antaranya obesitas di kalangan pelajar.
Dan pemberian izin bagi siswa berprestasi untuk melakukan akselerasi dalam jenjang pembelajarannya.
Sempat kalah di putaran pertama dengan tim Thailand.
Tim dari Tazkia ini berhasil bangkit dan mengalahkan lawannya dari Pakistan di putaran final.
Hasilnya, mereka pun berhasil membawa pulang medali emas dan piala dalam lomba debat tersebut.
Terus kesulitannya juga untuk mendengar.
Dari lawan yang mereka berbahasa Arab kan gimana gitu ya.
Dengar pakai bahasa Arab. Agak sulit.
Harapannya ini jadi awal yang baik dan nggak berhenti di sini aja.
Baik bagi kita maupun remaja yang lainnya juga dan teman-teman di Indonesia lainnya juga.
Terus berusaha untuk terus berprestasi.
Gak cuma dalam bidang debat doang.
Tapi di bidang lainnya juga, dan semoga terus bisa membanggakan dan mengharumkan nama Indonesia.
Menurut Ustadz pembimbing, berbagai isu yang diangkat dalam debat bisa menjadi solusi nyata bagi seluruh negara.
Indonesia juga menawarkan diri sebagai mediator bagi negara-negara Arab yang sedang berkonflik.
Kemenangan dalam lomba debat ini mengharumkan nama Indonesia di kancah internasional.
Khususnya di negara-negara Timur Tengah. Abdul Malik, Malang.

kurang fasi ini menggunakan bahasa arab kita mau coba panggil teman kesayangan kita aja sama sama

gabung silakan silakan duduk vina ini juga di better kita nih di cnn nih kalau acara acara

Caranya untuk bisa berdebat lagi sama mereka? Ya, kita fokus fokus ke mereka bicara apa. Kan di situ juga ada yang untuk pembicara ketiga kan membantah argumentasi lawan. Jadi kita harus benar-benar fokus mereka ngomong apa baru kita bantah gitu. Jadi biasanya ada first speaker, second speaker, ada.

fiayi shaksin wajal waah karena hnuka kasyaba kasyuban al yaum anbisti adat
besti adat ah besti adat atik warah no cash asya bab al yaum besti adat atik besti atbik
Juga debater kita nih di CNN nih kalau wawancara.
Kira-kira bagaimana nih pendapat kalian dengan ujian nasional berbasis komputer?
Nah, kemudian dia menjawab bahwasanya sekarang teknologi kan berkembang lebih semakin pesat gitu. Jadi untuk ujian berbasis komputer itu tentu itu diperlukan terutama di Indonesia juga. Tapi dengan satu catatan, perlu ada evaluasi terus-menerus supaya untuk meningkatkan pendidikan di Indonesia juga. seperti itu. Wah, luar biasa. Ini.
Adab ليس مجرد على المفهوم حسب الفصل، ولكن.

Anshitatu madrasah kharijul fasl mithlu ta'ziz wa thaqafatul ihtiram bainal akharin wa.
Mungkin baina talaba ila talabah wa bainal ustad ila talabah wa baina talaba.
Ilal ustad wa minal.
Yani thaqafatul ikhtira.
Wa in kana hadhihi thaqafatul.
Ikhtiram istikhdam fi.
Madrasah fala.
Az-zamil fi madrasah. Bagus, bagus. Jawabannya bagus. Keren ya. Keren ya jawabannya ya. Aku tadi tanya soal beberapa.
Belakangan ini kan banyak isu bullying di sekolah kan.
Apa sih nilai penting yang harus di
Prinsipkan bagi murid-murid di sekolah.
Tadi dia jawab bahwa yang
Nah, tentunya di sekolah kan selalu.
Saling menghormati gitu kan. Tapi.
Tidak hanya saling menghormati itu.
Dilakukan di dalam kelas saja, tetapi di
Luar kelas juga. Nah, menghormati.
Juga tidak hanya.
Antara siswa dan siswa, tetapi juga antara.
Siswa dan orang tua dan juga.
Siswa dengan gurunya. Kalau misalnya.
Poin itu sudah diterapkan.
Di diri para siswa, maka.
Perilaku bullying itu.
Tidak ada di sekolah seperti itu.
Saling menghormati itu poinnya. Oh, ini Menteri Pendidikan nih, calon Menteri Pendidikan ya. Keren. Kayaknya jawabannya udah bagus nih. Boleh, keren, keren, keren, keren. Terus berikutnya. Selanjutnya kita coba cek kontestan ketiga. Soal akhir li Sofia. ما هي برأيكم عن.
استعمال الهاتف أو الجوال في المدرسة؟ لا ينكر أن الاستخدام الجوال في المدرسة هناك الإيجابيات والسلبيات، ولكن أيها السادة أن السلبيات في الاستخدام الجوال.
Madrasah hunaka akthar minal ijabiyatihi. Lianna kama arafna al-an anna idza kana al-istikhdam.
الجوال في مدرسة هناك لا يحدد كثيرا وتستخدمه حرية.
Asbaha at-talabah naqsan wa 'adam at-tarkiz 'inda ta'lim fil madrasah. Hadha huwa sababun min.
Oke, yang pertanyaan terakhir.
Handphone di sekolah gitu.
Dia tidak menjawab.
Kalau misalnya seperti tadi.
Teknologi semakin berkembang.
Pesat pada saat ini.
Nah, untuk penggunaan handphone.
Untuk di sekolah itu sebenarnya.
Ada positifnya, ada juga negatifnya.
Tapi menurut dia tadi.
Nilai negatifnya itu lebih tinggi.
Dibandingkan dengan nilai positifnya.
Bagi penggunaannya di sekolah.
Itu dibutuhkan, tetapi harus.
Bisa mengontrol diri untuk menggunakan.
Handphone itu sendiri, terutama di kalangan.
Sekolah seperti itu.
Calon kepala sekolah nih.
Iya, atau Menkominfo lah ya.
Bisa.
Mengenai kebijakan tersebut.
The way, keren-keren ya untuk bahasa Arabnya ya.
Pada intinya kayaknya kalau kita mau belajar.
Bisa pasti harus digunakan secara terus menerus.
Berapa lama belajar bahasa Arab?
Sampai sefasih itu?
Kan, keren banget.
Nah, sekarang ini kan kalian SMA kelas 1 ya kurang lebih.
Kalau disetarakan ya.
Pelajaran kesukaannya apa sih di sekolah?
Apa bahasa aja atau juga kalian suka pelajaran yang lain juga?
Oh oke, jadi artinya nggak.
Melulu bahasa ya. Kalau kamu?
Lebih suka ke pelajaran diniyah.
Kayak agama.
Keren lah.
Ekonomi, jadi masing-masing tentu punya masa depan.
Punya mimpinya masing-masing berbeda-beda.
Tapi tetap ya harus rajin belajar.
Sampai ketemu lagi di ajang-ajang berikutnya, prasasti-prasasti berikutnya.
Mudah-mudahan semakin bisa membawa nama baik Indonesia ya.
Vina, terima kasih juga sudah bergabung di CNN Indonesia Good Morning.